Menkumham Yasonna Laoly menjelaskan pihaknya telah menerima berkas hasil KLB Deli Serdang 2 hari yang lalu.
Kini berkas tersebut sedang diteliti dan diverifikasi sebelum akhirnya diputuskan.
Kemenkumham juga akan mendalami berkas hasil KLB berdasarkan ADART partai yang masih berlaku.
Apakah ADART 2005 atau ADART 2000.
Yasona menegaskan pihaknya melayani setiap laporan yang masuk sesuai dengan ketentuan.
Ia mempersilahkan jika kedua pihak yang berselisih akan melanjutkan proses hukum ke pengadilan. Dokumennya cukup, kita harus cek satu persatu, misalnya pengurus, benarkah ini pengurusnya, ya kan? Karena kita diberikan juga surat oleh dari pihak AHY, ya. Jadi nanti kita cross check aja dan dari.
Sementara itu, sidang gugatan yang dilayangkan oleh Juni Allen terhadap Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono ditunda hingga pekan depan.
Pihak tergugat tidak hadir dalam sidang perdana yang digelar hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Menurut kuasa hukum Joni Allen, Slamet Hasan, gugatan tidak hanya dilayangkan kepada Ketua Umum Partai Demokrat.
Tapi juga ke Hinca Panjaitan dan Teuku Rifki.
Pak Jhoni Allen tidak tahu apa masalahnya.
Kemudian siapa yang melapor, terkait apa dilaporkan, dan Pak Jhoni Allen tidak diberikan hak untuk membela diri.
Tahu-tahu sudah ada surat dari Pak Hinca Panjaitan.
Pihak Jhoni Allen menuding ketiganya telah melakukan perbuatan melawan hukum dengan melakukan pemecatan yang tidak sesuai ADART partai.
Tim Liputan CNN Indonesia.